Tumpahan solar ini membuat jalan licin sehabis hujan.
Akibatnya dua bus Transjakarta terlibat kecelakaan karena hilang kendali.
Jalan licin menjadi biang keladi.
Empat kejadian dalam waktu berdekatan terjadi.
Ini dia buktinya.
Kejadian ini terjadi di kawasan Senen, Jakarta Pusat pada Selasa siang.
Pengendara motor pun menegur petugas untuk segera memasang penanda agar tak lagi memakan korban.
Enggak, situ depan busway tandain kerucut.
Biar jangan ke sini.
Masalahnya, belum sempat petugas melakukan, ada lagi korban berikutnya.
Lengkap sudah hari itu, 4 tragedi kecelakaan jalanan terjadi.
Pengendara sepeda motor pun menjadi mawas diri saat melintasi lokasi.
Jangan sampai datang kejadian yang kelima kali.
Sebagai warga, kita hanya bisa membantu memperingatkan pengendara yang lewat. Licin, Bang, nih ada oli, Bang, pakai oli.
Tapi untuk korban kecelakaan tak perlu juga diperingati lagi.
Kan sudah terjadi.
Yang ada semakin jengkel dan emosi.